Pelajar SMK Negeri 1 Cibatu, Kabupaten Purwakarta berhasil menciptakan lampu akrilik.
Dengan hiasan berbagai jenis gambar dan tulisan.
Proses pembuatannya pun harus hati-hati dan dibutuhkan ketelitian tinggi.
Inilah lampu akrilik dengan berbagai hiasan gambar dan tulisan.
Hasil buah karya seni pelajar SMK Negeri 1 Cibatu, Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Di tangan para pelajar ini bahan dasar kaca akrilik diukir menggunakan alat grafir.
Untuk bisa menghasilkan gambar dan tulisan.
Gambar dan tulisan yang terukir di kaca akrilik ini akan semakin indah.
Setelah diberi penerangan lampu warna-warni sesuai kebutuhan gambar yang terukir di kaca akrilik.
Salah satu pelajar mengakui tingkat kesulitan dalam membuat lampu akrilik ini.
Ketika mengukir gambar atau tulisan dengan alat ukir grafir di atas kaca akrilik.
Dalam proses mengukir di atas kaca akrilik ini,
membutuhkan alat grafir yang terukir di atas kaca akrilik
ini membutuhkan konsentrasi dan ketelitian
Karena jika terjadi kegagalan saat mengukir, tidak bisa dihapus lagi.
Pertama, menentukan gambar.
Sesudah kita menentukan gambar, lalu kita tempelkan ke akriliknya.
Dan kita grafir pakai alat grafir.
Nah, untuk menggrafir tersebut harus membutuhkan tingkat ketepatan yang tinggi.
Soalnya jika tergores tidak akan bisa terhapus.
Sementara guru mata pelajaran pengembangan produksi kreatif mengatakan.
Para pelajar yang menciptakan
Lampu akrilik ini umumnya diikuti oleh pelajar kelas 11.
Jurusan Teknik Komputer dan Jaringan.
Sebagian hasil karya pelajar ini telah banyak terjual melalui media sosial.
Sebagai ajang untuk mempromosikan hasil karyanya kepada masyarakat.
Tariana Purwakarta, Jawa Barat.